Akan menaikkan gaji guru menjadi 20 juta rupiah. Tidak hanya itu, mereka juga mengkritisi wacana guru impor yang sempat mengemuka. Menurutnya saat ini yang dibutuhkan adalah peningkatan kualitas guru lokal. Sementara itu, Ketua Dewan Pengawas FSGI Retno Listyarti kepada cnnindonesia.com mengatakan profesi guru masih menjadi suara yang potensial untuk dipolitisasi, mengingat guru dapat memiliki pengaruh.

Karena tidak sesuai dengan kondisi keuangan negara saat ini. Sebelumnya, juru bicara Badan Pemenangan Nasional Prabowo Sandi Mardani Alisera sempat menjanjikan gaji guru naik 20 juta rupiah sebulan bila pasangan
Jagoannya dipilih rakyat menjadi presiden dan wakil presiden. Juru bicara Badan Pemenangan Nasional Prabowo Sandi, Mardani Alisera menyatakan, Prabowo Sandi akan menaikkan gaji.
Guru menjadi 20 juta rupiah jika nanti terpilih. Namun ternyata pernyataan Mardani tersebut justru dibantah oleh Prabowo. Prabowo menyebut tidak pernah menjanjikan hal itu. Prabowo mempertanyakan sumber dana yang akan digunakan. Ia malah khawatir utang Indonesia justru akan bertambah. Kenaikan ini, kenaikan itu, uangnya dari mana gitu loh. Kita utang terus. Tiap hari utang kita berapa? Satu triliun tiap hari. Ya, jadi kalau saya omong ini, saya janji ini, janji itu kan saya bohong kepada rakyat ya. Sementara itu Sandiaga Uno mengaku tidak akan
Bisa menyanggupi kenaikan gaji guru hingga 20 juta rupiah jika dipukul rata semua guru di seluruh Indonesia. Namun ia menyebut bersama Prabowo akan mementingkan kesejahteraan guru, terutama yang berada di pelosok Indonesia. Sandi menyatakan kenaikan gaji guru menjadi salah satu program yang akan ditunaikan jika terpilih nanti. Kenaikan gaji tidak hanya berlaku bagi guru tetap, tetapi juga guru honorer. Namun, besarnya tidak menyentuh
Janji mengenai kenaikan gaji guru 20 juta rupiah ini sebelumnya disampaikan oleh Mardani Alisera.
Kenaikan gaji guru dinilainya akan membangkitkan gairah dan kualitas pengajaran.
Namun menurut Mardani, janji itu hanya merupakan usul pribadi.
Dikutip dari detik.com, saat ini gaji bersih guru per bulan golongan tertinggi adalah 4,8 juta rupiah.
Ditambah dengan sertifikasi sebesar 3,8 hingga 4 juta rupiah.
Maka guru PNS total bisa mendapatkan penghasilan sekitar 9 juta rupiah.
Ya, soal kesejahteraan guru terutama guru honorer.
Semua kubu, baik petahana maupun penantang mengklaim sudah punya solusinya.
Nah, pertanyaannya kemudian apakah ini hanya janji politik semata yang tidak mudah direalisasi?
Ataukah hanya solusi temporer dengan mengangkat guru honorer menjadi PNS?
Atau disetarakan seperti PNS lewat P3K.
Adakah calon pemimpin yang sudah memikirkan blueprint cetak biru pemberdayaan guru?
Sebagai motor penggerak masa depan Indonesia.
Sudah bersama saya di studio.
Ace Hasan Sazili, juru bicara TKN Jokowi Maruf.
Selamat malam, Pak Aceh.
Kemudian ada Nizar Zahro, anggota Komisi 10 DPR RI dari fraksi Gerindra.
Pak Nizar, selamat malam.
Kemudian ada Pak Muhammad Ramli Rahim, Ketua Ikatan Guru Indonesia.
Selamat malam, Pak Ramli.
Pak Ramli, saya ingin tanya ke Anda.
Ini kan masalah kesejahteraan guru selalu menjadi masalah klasik tiap tahun.
Kemudian dibicarakan, tapi solusinya saya nggak tahu.
Apakah guru sudah merasa sejahtera atau belum?
Nah, kemudian mendengar janji ini.
Ada dua, satu capres, kemudian terakhir Presiden Jokowi juga mengatakan.
Ada solusi P3K begitu ya.
Dengan di kubunya Pak Prabowo ini sempat terlontar.
Menaikkan gaji guru menjadi 20 juta rupiah.
Nah, Anda melihatnya seperti apa?
Ya, setiap menjelang kontestasi politik pasti akan seperti itu.
Pasti akan seperti itu.
Iya, janji-janji itu akan selalu ada.
Kesejahteraan guru sebenarnya sudah baik sekarang.
Yang problem adalah ketimpangan.
Jadi ada guru yang gajinya sudah luar biasa tinggi.
Ada guru yang terlalu rendah.
Seperti DKI kan gaji guru bisa sampai 30 juta sebulan.
Tapi di daerah gaji guru bisa 250 ribu per bulan.
Itu pun terimanya bukan setiap bulan.
Tapi 3 bulan atau 4 bulan sekali.
Oke, kalau sampai 30 juta berarti 20 juta nggak mengejutkan dong ya?
Oh ya, biasa saja sebenarnya.
Tapi di daerah tertentu, bukan di seluruh Indonesia.
Problemnya memang ketimpangan. Jadi.
Ada guru yang pendapatannya sangat tinggi, ada yang sangat rendah.
Di sini problemnya sebenarnya.
Nah, keinginan kita tidak usah terlalu tinggi, tapi terjadi pemerataan.
Itu sebenarnya yang kita inginkan.
Kalau memang kemudian mendengar jawaban nih, saya mau tanya ke kubunya Pak Nizar dulu.
Kan sebetulnya sudah terlontar 20 juta, tapi kemudian direvisi kembali duitnya dari mana?
Buktinya guru-guru juga sudah ada kok yang gajinya di atas rata-rata.
Dan problemnya ternyata ketimpangan.
Nah, ini sebetulnya apa sih program yang ditawarkan kalau dari

Mengenai kesejahteraan guru, meningkatkan kesejahteraan guru.
Oke, BPN salah satu 14 janji Pak Prabowo di janji nomor 8 adalah.
Untuk honorer K2 guru itu akan diangkat menjadi aparatur sipil negara.
Bagaimana cara mengangkatnya?
Satu, kita akan merubah peraturan Menteri Aparatur Negara.
Di mana maksimum yang 35 kita rubah menjadi 45 seperti zaman Pak SBY.
Atau misalkan 50 karena di situ ada nanti batasan pensiunnya.
55 atau 58 bagi yang sudah eselon 1.
Bagaimana cara menghitung pensiunnya? Ini adalah tinggal goodwill saja pemerintah.
Jadi kita memberikan Pak Prabowo menyampaikan kepada masyarakat.
Nanti salah satunya honorer K2 yang umurnya 35 akan kita kasih kesempatan menjadi 45.
Untuk bisa menjadi aparatur sipil negara.
Dengan 750 ribu guru yang sekarang masih honorer, itu akan diangkat.
Itu hanya membutuhkan dana 25 triliun.
Dengan golongan satu sesuai dengan undang undang gaji yang ada.
Sehingga kalau 60 triliun itu bisa nanti kita secara periodik mengangkatnya.
Ini kalau mengangkat dengan seperti dengan cara CPNS itu lebih sulit lagi.
Karena harus memakai CAT dan lain sebagainya.
Kalau pemerintah ingin hadir dan juga ingin melindungi honorer honorer K2.
Kalau dijadikan P3K itu akan menjadi masalah.
Ini akan menimbulkan ketimpangan yang seperti disampaikan oleh Mas dari IG tadi.
Karena bandingannya adalah DKI.
Sebetulnya Mbak, kita tinggal memenuhi undang-undang aja.
Undang Undang 14 tahun 2015 tentang guru dan dosen sudah jelas.
Sudah ada tunjangan profesional, sudah ada tunjangan kinerja, sudah ada tunjangan fungsional.
Sudah ada tunjangan khusus.
Tinggal pemerintah di situ memberikan hak yang luas kepada pemerintah kabupaten.
Karena bunyi undang-undang itu jelas.
Kalau guru itu adalah di pemerintah pusat maka ditanggung oleh APBN.
Kalau di pemerintah kabupaten dan provinsi maka ditanggung oleh APBD.
Kalau ditanggung APBD.
Besarannya tunjangan fungsional, besaran tunjangan profesional.
Besaran tunjangan kinerja.
Mesti mengikuti terhadap berapa kekuatan APBD masing-masing.
Ini yang menjadi jawaban dari Pak Idris tadi yang dari IGI karena itu masalah ketimbangan.
Sebetulnya kita urai saja apa sih sebetulnya janji dari Pak Prabowo.
Pak Prabowo dalam item 8 sudah menyampaikan bahwa akan mengangkat honorer K2 menjadi aparatur sipil negara seluruhnya sesuai dengan item yang nomor 8.
Dengan mengikuti terhadap kemauan.
Kemampuan keuangan negara dengan sesuai prosedur yang ada.
Oke, baik. Tapi kemudian mengapa ada terlontar dari Wakil Ketua BPN bahwa gaji guru akan dinaikkan menjadi 20 juta?
Ya, itu salah satu dinamika dari bagian anggota BPN, bisa-bisa saja.
Karena kalau saya sampaikan di hadapan BPN, kita dasarnya adalah Undang-Undang 14 tahun 2005.
Nggak bisa rupiah Jadi itu bukan.
Itu bukan programnya Pak Prabowo, 20 juta itu?
Itu kan salah satu dinamika yang disampaikan untuk menarik simpati honorer K2 misalkan.
Tetapi saya jelaskan.
Oh, jadi memang clear ya ini untuk menarik simpati.
Yang disampaikan Pak Prabowo tadi adalah jujur kan, dari mana uangnya.
Karena Indonesia ini setiap hari kita butuh uang 1 triliun.
Hutang kita itu 565, Pak Aceh di Badan Anggaran, saya di Badan Anggaran tahu.
Jadi 1 triliun harus setiap hari kita berhutang.
Jadi realistis yang disampaikan Pak Prabowo, kalau 20 juta dari mana?
Akan tetapi kalau di bawahnya 20 juta dengan menghitung tunjangan profesional, tunjangan kinerja, tunjangan khusus.
Sesuai dengan kemampuan uang negara.
Dengan disparitas dan juga dengan indeks yang telah ditetapkan oleh undang-undang atau juga dengan BPS itu lazim dan itu realistis.
Jadi saya pikir itu bagian dari dinamika, tidak usah diperpanjang lagi. Pak.
tidak usah diperpanjang begitu ya
iya pak mardani
Kemudian sempat terlontar dan akhirnya menimbulkan.
Sudah terlontar Pak Mardani, tapi Pak Mardani juga lupa bagaimana kemampuan uang negara.
Karena keseimbangan primer kita sekarang kan minus 90 triliun.
Karena pendapatan negara dengan penerimaan negara tidak imbang.
Kalau saya realistis saja.
Lihat dulu APBN.
kalau apbn nya sudah
Apbn-nya surplus bisa saja.
Lima tahun ke depan gaji guru menjadi 20 juta.
Baik, tapi saya garis bawahi bahwa tadi.
Saya garis bawahi ya.
Gaji itu bukan gaji seperti yang disampaikan Idi.
Gaji itu meliputi semuanya.
tunjangannya pendapatan ya

Jadi yang dimaksud dengan Pak Mardhani itu mungkin bukan gaji, tapi pendapatan guru.
Oke, take home pay-nya sampai 20 juta. 20 juta.
Oke, tapi tadi sempat dikatakan loh ini untuk menarik simpati.
Barangkali ini kan pendapat saya pribadi.
Perlu dipertanyakan lagi ke Pak Mardani.
Jakarta jadi asumsinya Jakarta.
Tapi kalau Jakarta disamakan dengan Papua, disamakan dengan Kalimantan Barat.
Karena keuangannya nggak mampu, terus terang, realistis.
Oke, Pak Aceh, saya ingin tanya kan terakhir juga Pak Jokowi kemarin sempat berpidato di peringatan Hari Guru begitu ya.
Langsung melontarkan ada ide P3K.
Tapi ini juga kemudian langsung dikritisi P3K ini nanti justru akan menimbulkan ketimpangan.
Nah ini bagaimana?
Pertama, soal upaya yang dilakukan oleh Pak Jokowi atau pemerintahan yang sekarang untuk meningkatkan kesejahteraan guru.
Itu sudah dilakukan dengan cara tadi.
Bagaimana meningkatkan misalnya satu sertifikasi guru.
Yang kedua, tunjangan-tunjangan profesi, tunjangan kinerja, dan lain sebagainya dicoba untuk terus menerus ditingkatkan.
Yang ketiga, ingat bahwa persoalan pendidikan itu adalah persoalan dari domain otonomi daerah.
Ada kebijakan pemerintahan daerah, ada baik kabupaten kota maupun di tingkat provinsi.
Jadi masing-masing daerah menjadi sangat penting perannya di dalam konteks bagaimana mensejahterakan guru.
Oleh karena itu sebuah kebijakan yang dilakukan oleh presiden tentu ini juga terkait dengan seberapa mampu kemampuan fiskal dari masing masing daerah tersebut.
Tadi Pak Ramli menyampaikan secara tegas saya kira ya, bahwa misalnya DKI Jakarta lebih tinggi dibandingkan dengan daerah yang lain.
Kenapa? Karena APBD DKI Jakarta lebih besar dibandingkan dengan APD APBD di daerah yang lain gitu.
Persoalan yang disampaikan oleh Pak Jokowi bahwa beliau akan menyelesaikan persoalan K2 itu dengan cara menerapkan pegawai pemerintah dengan perjanjian kontrak, sebetulnya kan begini.
Salah satu yang ingin dilakukan oleh kita ke depan, ya, dan saya kira itu menjadi perdebatan di kalangan kita, bahwa memang mesti ada sistem, ya, yang nanti ke depan pengembangan karir guru.
Yang tidak lagi membedakan mana guru ASN dan non ASN.
Yang terpenting adalah bagaimana atau katakanlah honorer.
Yang terpenting adalah bagaimana setiap profesi guru memiliki standar yang sama dengan misalnya kualitas pendidikan yang memadai, dengan kompetensi yang memadai.
Lalu kemudian dihitung berapa tahun dia bekerja.
Dan di usia berapa dia.
Mendapatkan apa.
Jadi dengan sistem itu nanti kita ke depan tidak lagi bicara soal guru ASN dan guru non ASN.
Tetapi bicara soal kompetensi, bicara soal standar, bicara soal standar karir guru yang tidak lagi membeda bedakan antara guru satu dengan yang lain.
Tadi yang disebutkan oleh Pak Ramli jelas bahwa persoalan yang kita hadapi kan soal ketimpangan.
Ini ASN lebih tinggi ya pendapatannya.
Karena memang selama ini standarnya itu ada pada ASN.
Nah, upaya kita adalah bagaimana membangun sebuah sistem ya pengembangan karir guru yang tidak lagi membedakan antara ASN dan non ASN.
Dan itu saya kira terjadi juga pada misalnya sudah mulai pada sekolah-sekolah.
Sekolah-sekolah itu kan standarnya sekarang ini sudah mulai dibenahi.
Ada sekolah negeri, dulu sekolah negeri kualitasnya bagus sekali.
Tapi sekarang kan sekolah negeri belum tentu karena banyak sekali sekolah.
Sekolah swasta yang ternyata hasil akreditasinya itu bagus.
Nah, yang terpenting adalah membuat standar pengembangan karir guru yang betul-betul berangkat dari kesetaraan.
Selama ini sudah ada standar atau belum?
Nah, inilah yang kita akan lakukan reformasi di sistem pendidikan ini.
Tapi kan sudah ada waktunya, Pak Jokowi kan sudah memerintah.
Mengapa ini kemudian tidak dilakukan pada saat awal?
Ini adalah satu, karena kan proses yang dilakukan, coba kita lihat ya.
Menumpuknya masalah K2.
Satu itu kan sebetulnya adalah warisan dari masa lalu.
Itu ingat loh, bahwa persoalan K1, K2 itu proses yang menumpuk yang terjadi pada era-era sebelumnya.
Dan K1 K2 itu kan juga disebabkan karena ada kebijakan-kebijakan yang bersifat politik ya, yang dilakukan misalnya.
Karena dulu diberikan kesempatan bagi siapa pun untuk misalnya pemerintah daerah untuk merekrut pegawai.
Untuk merekrut juga termasuk di antaranya guru.
Untuk kemudian di apa.
Namanya, diberikan kesempatan untuk mengajar.
Lalu kemudian orang menjadi banyak mendaftar ke guru.
Dan itu terjadi sejak saya kira 10 tahun dia sudah mulai itu.
Guru-guru honorer mendaftar dan sebagainya.
Coba kalau kita mau konsisten sebetulnya.
Apa yang terjadi pada saat ini tidak murni bagian dari proses kebijakan pada 4 tahun pemerintahannya Pak Jokowi.
Di samping memang kita tahu bahwa ada regulasi yang terkait dengan undang undang kita soal misalnya undang undang ASN yang menyatakan bahwa.
Seseorang bisa diangkat menjadi ASN seperti yang tadi disampaikan.
Mesti usia 35.
Dan oleh karena itu yang sekarang numpuk ASN K2 ini.
Ini adalah mereka yang memang sudah mengabdi cukup lama dari proses rekrutmen yang sudah lama.
Sehingga kemudian beban itu harus disampaikan pada saat sekarang ini.
Terbentur aturan begitu ya.
Anda kayaknya ingin menanggapi Pak.
Tapi di break dulu, kita harus break dulu.
Kita akan lanjutkan setelah jeda.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Ya, terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Pak Nizar ingin menanggapi?
Ya, yang disampaikan Pak Aci tadi karena akibat.
ya terima kasih
Adanya peraturan Menteri Kemenpan RB yang baru.
Maksimum CPNS yang bisa mendaftar yang sudah dapat spesialisasi untuk K2 itu adalah maksimum 35 tahun.
Itu yang diselesaikan oleh CPNS honorer.
Kenapa ada batasan 35 tahun?
Walaupun kita mengetahui mungkin karena pemerintah keberatan dengan fiskal.
Andai kata itu dirubah menjadi 45 tahun, ini banyak CPNS K2 kita yang bisa lolos mendaftar di administrasi.
Artinya itu aturan baru.
Diberlakukan di pemerintahan Presiden Jokowi.
Presiden Pak Jokowi.
Dan kita memahami terhadap honorer K2 yang menagih janji pada tahun 2014.
Salah satunya adalah tanda tangan integritas, fakta integritas Pak Jokowi dengan honor K2 akan mengangkat semua guru-guru itu menjadi aparatur sipil negara.
Walaupun nanti Pak Acik bisa menjelaskan apakah itu benar apa enggak.
Tapi kita punya data itu, salah satunya di poin kedua Pak Jokowi akan mengangkat aparat menjadi aparatur sipil negara.
Khusus K2 itu.
Tanpa tes. Ini yang.
Yang dituntut oleh mereka selama 4 tahun.
Sudahlah itu nanti biar Pak Jokowi yang menjelaskan.
Cuma saya menjelaskan kebutuhan fiskal kita.
Ada timnya ya mungkin bisa menjelaskan.
Saya menjelaskan biar nanti masyarakat biar mendengar secara utuh ada apa sih sebetulnya kok tidak diangkat dan lain sebagainya.
Saya dalam rapat Banggar pernah menyampaikan sesuatu ini kepada Ibu Menteri.
Salah satunya membahas dana kelurahan.
Kalau ibu memberikan dana kelurahan tanpa dasar hukum, apakah nggak lebih baik ibu geser uang 3 triliun itu untuk mengangkat ASN?
Saya usulkan itu di dalam rapat yang terbuka itu.
Dengan asumsi satu guru eselon 1 itu gajinya kan 1.300.
Kalau dikalikan 750 ribu, satu tahun itu butuh

Kalau satu bulan butuh 950 miliar.
Kalau dalam satu tahun itu butuhnya sekitar 11 sampai 12 triliun.
Kan lebih baik selain kita bisa memberikan bantuan sosial untuk bisa mengangkat ekonomi kita.
Yang kedua, janji politik Pak Jokowi bisa terrealisasi.
Saya sampaikan itu secara baik ke Ibu Menteri, ternyata Ibu Menteri menjawab fiskal kita tidak ada.
Tapi ini kesempatan bagi Pak Jokowi sebetulnya masih di APBN 2019 perubahan untuk bisa merubah itu.
Itu ada kesempatan dari Pak Jokowi.
Prinsip saya mau mengatakan.
Sebetulnya kesenjangan itu Mas bisa kita atasi kalau kita tertib aturan Undang-Undang 14 tahun 2005, semua tunjangan-tunjangan itu diberikan.
Ini adalah tugas pemerintah, misalkan antara pemerintah Provinsi DKI dengan Jawa Timur, Jawa Barat, atau juga luar Jawa.
Berapa sih indeks yang pantas untuk disamakan ini?
Kalau DKI saja bisa 30 juta, kenapa daerah yang Banten kok tidak bisa? Yang lebih dekat dengan DKI.
Sebetulnya ini adalah tugas kita bersama.
Kalau kita di Banggar sudah jelas.
Kalau dana APBN kita setuju saja.
Tapi kalau APBD kita nggak punya hak untuk menyetujui.
ini yang menjadi masalah
oke problemnya adalah di kepala daerah masing masing gitu
Daerah. Dan lagi pula ada undang-undang baru.
Ada Undang-Undang 32 tahun 2014, sekarang ada pemisahan.
Untuk PAUD sampai SMP itu pemerintah kabupaten.
Untuk SMA, SMK itu pemerintah provinsi.
Untuk yang universitas atau perguruan tinggi di pusat.
Ini yang menjadi masalah.
Baik, sayang kepala daerah tidak ada di sini.
Perwakilan kepala daerah tidak ada di sini.
Jadi tidak bisa membela diri.
Tapi saya ingin berikan kesempatan dulu kepada guru yang mengamati jawaban-jawaban.
Saling menyalahkan seperti ini itu sudah sering kami lakukan.
Rasakan. Jadi ini yang bikin kita mumet sebenarnya.
Karena ketika kita mengkritik pemerintah pusat, disalahkan daerah.
Ketika kita bertemu pemerintah daerah, pemerintah daerah menyerahkan pusat.
Jadi saling menyalahkan ini korbannya tetap guru.
Jadi menurut kami sebenarnya kalau saya karena sudah lama di pendidikan.
Lama di organisasi guru.
Kita melihat begitu banyak aspek yang sebenarnya terjadi pemborosan anggaran di keuangan negara.
Yang sebenarnya kalau ditarik itu bisa mengangkat guru.
Misalnya yang terbaru.
Itu terjadi di pemerintah pusat berarti?
kita tidak usah bahas daerah
Daerah beragam mereka.
APBD mereka tidak memungkinkan untuk itu.
Misalnya Dirjen GTK kemarin mengumumkan akan mengucurkan 840 miliar untuk MGMP saja.
Musyawarah guru mata pelajaran.
Zonasi itu.
Kalau ditarik-tarik itu bisa ngangkat 20 ribu guru, Mbak.
Jadi sebenarnya kalau terjadi penghematan di Kemdikbud, di Kementerian Agama, di Kemenristek Dikti.
Guru ini sebenarnya bisa dicukupkan.
Dengan syarat lain adalah mengefektifkan guru.
Rombongan belajar di Indonesia hanya 1,8 juta.
Kalau mau misalnya menerapkan sistem 8 jam mengajar setiap hari.
Jam seminggu.
Maka guru itu sebenarnya cukup.
Cuman kan ada guru kita yang ngajarnya hanya Senin sampai Rabu.
Kenapa? Karena jam mengajar mereka hanya itu.
Kenapa bisa terjadi seperti itu?
Karena mata pelajaran kita tidak efektif.
Di sisi lain guru-guru kita kualitasnya rendah.
Terutama SMK ya.
Yang kami paling permasalahkan itu SMK.
SMK ini tidak ada sumber gurunya dari mana.
Sementara Kemristek Dikti ngotot dengan cara mereka.
Jurusan-jurusan adaptif dan jurusan normatif sudah tidak dibutuhkan lagi.
Guru bahasa Indonesia, matematika, bahasa Inggris, dan sebagainya sudah tidak dibutuhkan lagi.
Yang menumpuk di pasar sudah terlalu banyak.
Tidak ada yang mau terima lagi.
Tapi mata pelajaran produktif di SMK tidak ada yang produksi.
Mana pernah kita mendengar, kita berharaplah DPR bisa mendorong.

Mana pernah kita mendengar sarjana pendidikan pertanian?
Yang dibutuhkan itu, Pak.
Sarjana pendidikan peternakan.
Yang ada adalah sarjana peternakan yang dipaksa jadi guru.
Malah ada ide baru tentara yang dijadikan guru.
Ini kan ide-ide gila yang membuat pendidikan kita semakin semrawut. Gitu.
Jadi yang dibutuhkan tidak dilakukan, yang tidak dibutuhkan dikerjakan.
Anda menangkapnya mengapa kemudian berbagai kebutuhan guru ini tidak dilakukan?
Kita tidak jelas.
Di situ masalahnya.
Kita mau apa 5 tahun ke depan, 10 tahun ke depan, tidak ada yang jelas.
Dan setiap pergantian pemerintahan, pergantian menteri pun terjadi perubahan juga yang drastis kementerian.
Perubah ini saja di selama Pak Jokowi, perpindahan dari Pak Anies ke Pak Muhajir itu berubah drastis.
Dan ini kemudian membuat guru-guru juga jadi bingung mau bikin apa.
Gitu. Nah, kalau DPR sih menangkapnya bagaimana?
Karena pemerintahan Pak Jokowi memecah ya kementerian ini menjadi dua kementerian.
Satunya Kemendikbud itu Perpres 20 tahun 2015, satunya adalah Kemendikti Perpres 21 tahun 2015.
Akibat pemecahan ini gagap semua itu di kementerian.
Dulu Kemendikbud dengan Kemendikti kan jadi satu.
Jadi urusan dari PAUD ya, anak usia dini sampai ke sarjana itu diurus oleh satu kementerian.
Kemudian dirubahlah menjadi dua.
Dampaknya kalau kemudian dipisah seperti itu?
Ya inilah dampaknya, anggarannya terpecah-pecah.
Enggak, di Kemenak juga dihitung.
Di kementerian lain juga dihitung.
Malah di antara tiga kementerian, Kementerian Pendidikan yang paling rendah.
Kemendikbud yang paling rendah ketimbang dengan Kemdikti.
Cuman begini, terdesentralisasi semuanya.
Sebetulnya kata saya ini adalah tinggal niat baik saja yang disampaikan oleh Pak Ramli tadi.
Saya adalah salah satu orang yang menentang itu MPG.
Karena ini tidak efektif.
Sistem zonasi ini menjadi masalah di bawah.
Saya mengusulkan kepada Kementerian Kemendikbud, kepada Pak Muhajir agar ini mengangkat honor aja.
Lagi-lagi masalahnya tinggal kepada ASN dengan Pak Presiden. Mau.
Sebetulnya kita sebagai partai oposisi menyarankan yang baik.
Dengan cara mengurai dan mengurangi terhadap anggaran-anggaran yang tidak ada.
Oke, kalau ada saran-saran yang baik.
Kenapa kemudian tidak diimplementasikan?
Begini, kita juga harus melihat mana yang menjadi skala prioritas ya.
Saya bukan di Komisi 10, saya kebetulan di Komisi 8.
Juga mungkin sedikit agak mengetahui tentang bagaimana proses untuk meningkatkan kualitas kompetensi guru.
Apa yang dilakukan dengan misalnya tadi program MGMP itu adalah sebagai upaya untuk bagaimana meningkatkan kualitas pendidikan.
Terutama pada aspek.
Guru sering bertemu, bermusyawarah, bertukar pikiran, bertukar gagasan tentang bagaimana meningkatkan kualitas dari guru tersebut.
Karena begini, betul kesejahteraan penting dan itu harus menjadi bagian dari upaya kita untuk meningkatkan kesejahteraan guru.
Tetapi jangan lupa ada juga aspek aspek lain dari proses pendidikan kita.
Pertama soal peningkatan misalnya sarana prasarana.
Itu menjadi sangat penting.
Bahwa di kita masih banyak sekolah-sekolah yang rusak, kemudian bahan ajar yang bermasalah dan lain sebagainya.
Itu yang harus didorong sedemikian rupa, walaupun itu juga menjadi domain dari pemerintah daerah.
Yang kedua, misalnya kita juga perlu meningkatkan bagaimana kompetensi guru dengan cara menyekolahkan guru ke jenjang yang lebih tinggi.
Sehingga kualitas gurunya semakin baik.
meningkatkan kompetensi guru
Meningkatkan kompetensi guru, meningkatkan kualitas guru itu juga menjadi bagian yang sangat penting.
Supaya sebagaimana yang kita tahu bahwa yang namanya pendidikan, kurikulum, ilmu itu kan selalu berkembang secara terus menerus.
Nah, jadi belum lagi kita bicara soal misalnya biaya operasional sekolah, belum lagi kita bicara soal bidik misi, bicara soal kualitas apa namanya peningkatan anak-anak kita yang terutama di daerah terluar.
Daerah terdepan dan daerah yang memang masih punya kendala terhadap akses terhadap pendidikan.
Itu menjadi penting untuk kemudian dipikirkan juga oleh kita.
Jangan sampai kita bicara soal peningkatan guru, tetapi misalnya apa namanya, anak anak kita gitu ya punya keterbatasan untuk bisa mengakses terhadap kualitas pendidikan itu gitu loh.
Tadi saya catat sebetulnya sarana dan prasarana itu menjadi penting.
Tapi yang menjadi problem.
problem sebenarnya seperti ini
Kenapa kita sibuk berbicara soal kualitas kalau yang mau ditingkatkan kualitasnya saja tidak ada?
Kalau gurunya kurang, apa yang mau ditingkatkan?
Jadi menurut saya yang pertama, cukupkan dulu gurunya.
Kalau gurunya sudah cukup, kita berbicara kualitas.
Ini kita berbicara kualitas, gurunya tidak cukup.
Jadi anggaran untuk meningkatkan kompetensi guru itu sebaiknya untuk pengadaan guru dulu.
Gurunya ada baru ditingkatkan kualitasnya.
Kami di Ikatan Guru Indonesia itu dalam 3 tahun.
Melatih 1,4 juta guru tanpa APBN.
Kami sudah bicara sama Kemdikbud dengan Dirjen GTK.
Miliar, 840 miliar terlalu besar dibuang-buang untuk hal.
Ya mungkin ada gunanya ya.
Kita tidak bisa mungkiri juga bahwa gunanya ada untuk peningkatan kompetensi guru.
Tapi itu terlalu besar.
Ada hal lain yang lebih urgent dibanding itu.
Kalau kemudian tadi disampaikan itu nanti.
Cukupkan dulu yang ada. Cukupkan.
Kita punya 10 unit truk.
Kita hanya punya 3 sopir.
Kita mau meningkatkan terus-menerus tiga sopir ini kemampuannya.
Sementara ada 7 truk yang nganggur.
Kenapa kita berpikir seperti itu?
Bahkan kita memilih untuk sopir yang tidak kompeten sama sekali untuk mengendarai yang gajinya tidak jelas.
Asumsinya sederhana seperti itu saja.
Tapi sebetulnya sih sudah dijanjikan nih sama Presiden Jokowi kemarin.
Tidak akan sukses.
Karena kemampuan daerah berbeda-beda.
Yang bisa seperti DKI kan hanya DKI.
Makanya saya sampaikan kalau P3K itu menyalahi terhadap Undang-Undang 14 tahun 2015.
Kalau guru itu diangkat oleh SKPD, Satuan Kerja Perangkat Daerah, maka dia ditanggung oleh APBD.
Kalau dia diangkat oleh pusat, maka dia ditanggung APBN.
Bagi guru-guru swasta tergantung terhadap P3.
Atau perjanjian kerjasama.
Kalau itu nanti dilakukan, ya cara mengajar guru untuk membawa.
Digitalisasi revolusi industri 4.0 akan jalan.
Karena asupan asupan.
Yang butuh kita dorong itu adalah yang butuh kita dorong adalah.
Bagaimana guru secara mandiri meningkatkan kemampuannya.
Itu yang paling penting sebenarnya. Makanya.
Dan bagaimana kemudian peran pemerintah untuk membantu itu? Kita akan lanjutkan setelah jeda.
Cnn Indonesia Prime News akan segera kembali.
CNN Indonesia Prime News. Pak Aceh, silakan menanggapi ini. Ini berbagai masukan dan pertanyaan dari Pak. Ya, tentu kita memiliki.
Kemarin disampaikan Pak Jokowi. Seperti yang disampaikan oleh Pak Jokowi ke P3K gitu ya. Nah, tapi yang paling
Kuantitas kan? Ini solusinya seperti apa sebetulnya? Nah, ya tentu itu kan perlu pengkajian tersendiri terkait dengan kuantitas itu, terkait dengan kebutuhan seberapa besar jumlah peserta didik yang ada di Indonesia, dikaitkan dengan seberapa besar jumlah guru yang dibutuhkan. Ya.
Saya terus terang aja saya belum tahu secara lebih detail gitu ya soal berapa kebutuhan guru yang dibutuhkan oleh kita dikaitkan dengan besaran dari jumlah peserta didik yang ada.
Tentu itu kan semua harus didasarkan pada koordinasi yang kuat antara pemerintah daerah dan tentu juga dengan pemerintah pusat.
Jangan sampai ya misalnya pengangkatan guru di satu daerah itu ternyata lebih besar gurunya dibandingkan misalnya dengan peserta didik yang ada.
Itu kan perlu ada kajian yang matang.
Ada kajiannya atau tidak? Mungkin kalau dari guru mungkin bisa dimintai masukan. Tergantung.
Sebenarnya asumsi rombel.
Itu kan jelas.
Satu rombongan belajar 36 siswa atau 35 siswa itu jelas.
Artinya kelasnya ada.
Setiap kelas, satu kelas itu minimal satu guru kan seharusnya.
Cuman kan di daerah ada 6 kelas yang hanya satu guru PNS-nya.
Dia juga yang kepala sekolah.
Dia juga yang tata usaha gitu kan. Gitu. Jadi.
Pelajarnya gantian lagi 6 kelas.
Nah, ini 6 kelas yang terada.
Kemudian mereka mengangkat guru honorer yang bisa datang tidak datang gitu.
Sebelum kita bicara kualitas.
Ya kita harus bicara kuantitas dulu.
Cukup nggak? Asumsi mobil truk itu kan jelas.
Kita punya 10 truk.
Terus tujuhnya dibiarkan.
Tapi kita membawa uang kita untuk meningkatkan kualitas yang tiga orang ini.
Kalau kemudian Presiden Jokowi kemarin mengatakan sempat ada solusi untuk P3K, itu bisa menjadi solusi atau tidak?
Apakah regulasi kita memungkinkan P3K itu dibiayai oleh
Kalau itu tidak bisa diserahkan ke daerah, sudah pasti tidak bisa.
Begitu banyak daerah, terutama di timur Indonesia ini yang statusnya tertinggal.
Jangankan untuk membiayai pendidikan, membiayai dirinya sendiri saya tidak mampu.
Jadi skema P3K ketika dibawa ke daerah ya sudah pasti gagal.
Tidak mungkin lah kita berpikir sampai bisa.
Kecuali kalau itu ditarik, regulasinya diubah, dibawa ke level nasional, berarti akan setara dengan PNS.
Kalau itu tidak diubah ya tidak bisa.
Makanya tadi yang saya sampaikan, kalau ingin jadi yang solutif, ya pilih Pak Prabowo aja.
Karena akan mengangkat honorer K2.
Saya tidak terlibat di sana.
Tapi prinsipnya begini.
Menurut saya Pak Jokowi segera merubah yang batasan umur maksimal 30.
Yang kedua, kenapa fiskal kita diberat-beratkan? Kalau memang itu tidak berat, angkat sajalah yang 750 ribu sesuai yang diusulkan oleh Pak Ramli.
Kalau gurunya kurang, sementara yang kita guru yang mau mengajar muridnya itu minus gurunya, apa yang mau didapat oleh murid itu?
Jadi saya pikir biar ada rasa keadilan, masih ada waktu kok Pak Jokowi untuk bisa mengangkat tanpa ujian untuk 750 ribu honorer K2.
Yang ada 750 ribu bank, ada data lagi 800, tapi di situ masih disir, masih bisa mengikuti CPNS.
Kita tahu Pak Aceh CPNS yang sekarang itu Mbak, dari 1.100.000 orang yang ikut.
Ini pemerintah saya dengar masih akan menurunkan ranking lagi, grade lagi.
Ini kan bagaimana?
Ya sudah lah, sekarang tergantung pemerintah lah.
Ya itu menurut saya problem serius ya.
Kita kan ingin bahwa mungkin guru-guru seperti Pak Ramli ini proses CAT-nya juga.
Luar biasa begitu.
Dan kita ingin bahwa standar yang dimiliki oleh guru guru kita.
Tentu dengan kompetensi yang betul betul inputnya yang insya Allah nanti mengeluarkan output yang baik juga.
Jadi oleh karena itu menurut saya memang ya harus ada satu pendekatan yang lebih komprehensif, Pak Nizar ya.
Terhadap 750 ribu dari honor K2 tersebut gitu.
Karena kan yang kita pertaruhkan kan sebetulnya adalah nasib anak-anak bangsa.
Jadi menurut saya.
Angkat saja lah bilang ke Pak Jokowi.
Ya, keinginan kita sih sebetulnya. Nah, itu dia ya.
Kalau kita melihat perbincangan. Jadi kan.
Pak Aceh setuju mengangkat.
Bukan soal itu. Ini persoalan nasib bangsa.
Anak-anak didik kita.
Yang harus kita pikirkan mengangkat itu sesuatu yang gampang.
Tapi persoalannya kan ini soal fiskal, sustainabilitas mereka nanti selama mereka menjadi tenaga ASN.
Kapan lagi pemerintah baik kepada rakyatnya?
Kan ada juga skala prioritas yang lain yang harus kita pikirkan.
Soal misalnya bagaimana ya itu tadi.
Soal anak-anak harus punya kartu Indonesia Pintar, ya kan?
Soal mereka harus punya apa namanya.
Betul, dan lain sebagainya.
Jaminan kesejahteraan sosial yang lain.
Yang juga itu juga sangat penting.
Oke, masalah pendidikan memang masalahnya sangat kompleks begitu ya.
Tapi memang guru memang menjadi salah satu kunci.
Nah, kalau melihat
Kalau menurut kami tidak.
Kalau melihat tidak.
Memang pengelolaannya yang tidak baik.
Ya karena gurunya kurang ini.
Ya persoalan kecil juga kalau pengelolanya tidak baik ya pasti kompleks jadinya.
Tapi kalau dikelola dengan baik, saya pikir bukan persoalan kompleks ini pendidikan.
Cuma memang tarikan kepentingannya terlalu banyak.
Misalnya guru di sekolah negeri kurang, tapi guru PNS-nya dibawa ke swasta.
Sekarang nggak boleh, Mas. Sekarang nggak boleh. Nggak boleh sekarang.
Sekarang nggak boleh. Itu dulu, Pak.
Sekarang sudah.
Ditarik satu persatu.
Tapi masih banyak di perguruan tinggi swasta.
DPR harus tahu bahwa begitu banyak PNS yang masih ada di perguruan tinggi swasta, di sekolah-sekolah swasta, Pak. Itu masih ada.
Nggak sekolah ya kalau sekolah.
Saya kemarin di Kalimantan Tengah itu masih ada kepala sekolah teman saya PNS di sekolah swasta.
Tahun ini harus tuntas tahun ini.
Jadi yang PNS yang ada di swasta harus balik lagi.
Iya, ini memang harus ditertibkan.
Karena tarikan-tarikannya banyak.
Kemudian persoalan anggaran tadi.
Kalau Kemdikbud bisa menghemat.
Mereka punya 40 triliun ya.
Triliun itu kalau berbagai kegiatan yang mubasir di hotel-hotel berbintang itu kan bikin sakit hati pegawai honorer.
Saya setuju itu.
Bayangkan Mbak, Kemdikbud bikin kegiatan, satu kegiatan 3 miliar habis misalnya.
Sementara guru honorer 250 ribu, untuk makan saja susah.
Tapi sebagian orang dibawa ke hotel dibikin senang-senang gitu.
Kalau Kemdikbud bisa menghemat anggaran dari 40 triliun itu menjadi 20 triliun misalnya.
Triliun kan bisa mengangkat 500 ribu guru.
Itu kalkulasi sederhana.
Semoga ini memang.
Jadi jangan.

Saya tidak setuju kalau dianggap pendidikan itu ribet.
Kita yang meribet-ribetkan.
Oh, kita yang ribut-ributkan.
Hanya dibutuhkan komitmen dan.
Goodwill gitu ya.
Dari yang mengelola.
Kalau kemudian kita sudah mendengar jeritan Pak Ramli yang mewakili para guru di Indonesia.
Kita dengarkan semua komitmennya cukup tinggi ya untuk memperbaiki kesejahteraan guru.
Semoga tidak pada saat masa-masa kampanye saja ya.
Tapi kemudian berlanjut berkesinambungan 4 tahun ke depan.
Sayang sekali waktu kita sudah habis.
Kita akan lihat bagaimana kemudian janji-janji ini akan direalisasikan ke depannya.
Pak Ramli, Pak Nizar, Pak Aceh, terima kasih sudah bergabung di CNN Indonesia Prime News.
Gerobak pelita penerang dalam gulita.
Begitu penggalan lagu Jasamu Guru yang diciptakan M. Isan Fahri.
Tapi realita berkata lain.
Masih terus berjuang keluar dari kegelapan status pekerjaan dan kesejahteraan.
Dari dulu sampai sekarang.
CNN Indonesia Prime News segera kembali.